Masakin makanan enak banget buat abang. Sama ini pasti abang demen banget. Sambal terasi. Iya kan? Mumpung masih anget semua makannya sekarang, abang. Kalau udah adem kagak.
Enak. Ini acara apa?
Akhirnya aku berhasil bikin berita headline.
Selamat ya sayang.
Kamu itu reporter hebat.
Cuman hanya perlu waktu.
Sayang, makasih ya.
Kamu tuh selalu aja support aku.
Percaya sama kemampuan aku.
I love you, Yang.
Beritanya tentang apa sih?
Nanti juga kamu tahu sendiri.
Eh, kamu tahu sih?
Tuh kan tanganku kan.
Apa sih beritanya? Oh.
Tahu. Udah.
Ke kantin aja.
Mira, gue ke kelas duluan ya.
Tasnya nggak ada.
Ini semua tuh gara-gara lo, tau gak?
Loh.
Kan lo yang kirim fotonya ke Febri.
Ih, gue mana tahu ya kalau Febri kirim ke yang lain.
Ya mestinya lo tahu Febri itu orangnya kayak gimana.
Lo lah yang jahat.
Uang belanja udah gak cukup sampai akhir bulan.
Banyak kepake untuk beli vitamin sama kalsium.
Harganya mahal banget, Kang.
Ambil tabungan aja ya.
Untuk ngelahirin gimana?
emang pembeli virus
itu ber andare bacona mau sayang

udah jadi udah sia

Coba deh Akang ngomong sama anak-anak. Siapa tahu masih ada yang bisa dihemat. Misalnya.
Mama aja deh yang ngomong. Mama kan pinter.
Cari kalimatnya. Enggak mau, Kang. Nanti anak-anak salahin diri bayi ini. Mereka pikir gara-gara
Dede bayi, mereka harus hemat, mereka jadi susah. Nggak mau Aminah, Akang aja deh. Ya kan?
Kalau bulan puasa sih enak, kantor rame.
Banyak kiriman, ada lembur.
Mama gak usah pusing. Biar papa aja yang mikirin. Yang penting anak-anak jangan sampai tahu.
Waduh, dia datang lagi. Waduh, besok-besok gue pindah ke Suriah bikin laundry, biar dia nggak bisa nyamperin.
Assalamualaikum, Abah. Waalaikumsalam.
Mamam dulu ya.
Ntar dulu nih, tanggung.
Kalau kerjaan diikutin tuh kagak ada habisnya.
Abang kudu makan sekarang. Kalau kagak bisa kena sakit.
Makan dulu. Ini udah masakin makanan enak banget buat abang.
Sama ini pasti abang demen banget.
Mumpung masih anget semua makannya sekarang, Abang.
Kalau udah adem kagak enak lagi.
Ini enak semua, Abang.
Abang kan demen banget makan ginian.
Enak kan, Bang?
Akang lagi diet. Mau belajar jadi vegetarian.
Mina jadi sedih.
Tempenya enak kok.
Kata Bang Ismet, ramuannya dari Maipa bagus.
Gue takut ya, ntar dia nikah lagi.
Makanya lu dandan dong.
Jangan mentang-mentang laki lo hansip.
Terus lu ih pakai baju-baju sobek kayak gini lagi ke warung lagi.
Ya emang baju gue sobek.
Idih, kan bisa lo jahit lagi.
Pernah gak lu merhatiin dia itu selalu gak rapi?
Nah, jangankan keluar rumah.
Di dalam rumah aja dia selalu rapi kan?
Nih, lo tau gak kenapa gue itu bisa dicerai sampai 3 kali?
Karena gue itu gak bisa dandan.
Gue juga gak bisa genit-genit kayak cewek-cewek lain yang udah ngambil laki gue.
Tapi cara lo ngomong aja kayak cewek genit.
Ya belajar lah.
Kan gue gak mau laki gue itu sampai kepincut cewek lain.
Yaudah, ajarin gue dong, Yat.
Urusan itu beres.